COVID-19. Dan kalau kita bicara mengenai volume dari reservasi data yang sudah ada untuk pekan depan di momen libur panjang pada tanggal 27 Oktober sampai dengan 1 November 2020.
Memang keberangkatan penumpang tertinggi itu akan terjadi pada tanggal 27 Oktober 2022.
Dan di mana dari data reservasi terdapat sekitar 6.000 pengguna jasa yang akan berangkat dari Stasiun Gambir ataupun juga Stasiun Pasar Senen dan Jakarta Kota.
Akhir pekan depan dikhawatirkan menciptakan klaster baru COVID-19 di tanah air.
Pasalnya, dua kali masa liburan panjang beberapa waktu lalu diikuti dengan lonjakan kasus positif COVID-19 di sejumlah kota.
Kali ini Menteri Dalam Negeri mengeluarkan surat edaran untuk kepala daerah mengantisipasi penyebaran COVID-19 pasca masa libur panjang.
Lalu bagaimana kesiapan pemerintah daerah untuk mengantisipasi hal ini?
Kita akan berbincang dengan Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo dan juga ahli kebijakan publik dari Universitas Trisakti.
Trubus Rahadiansyah. Selamat malam Mas Ganjar dan Pak Trubus.
Semoga kondisinya sehat-sehat selalu karena khususnya untuk Pak Gubernur pekan depan akan menerima banyak pemudik pelancong kemungkinan dari Jakarta dan beberapa wilayah lainnya.
Bagaimana persiapannya sejauh ini, Mas Ganjar?
Iya, kemarin Senin sudah kita rapatkan dengan pihak kepolisian juga sudah kita bicarakan, dengan Polda, dengan Dirlantas, Dinas Perhubungan, dan teman-teman Bupati Wali Kota.
Jadi nanti akan ada beberapa toll gate yang kita coba akan apa.
Kelola lah. Kemudian kita akan lakukan random test begitu. Dan ini yang kemudian kita akan jadikan nanti SOP kita untuk menangani mereka yang mudik.
Meskipun saya menganjurkan, upayakan kalau tidak penting banget nggak usah mudik begitu.
Tetap aja bisa berlibur di tempat masing-masing bersama keluarga.
Tapi seandainya atau terpaksa, tolong.
Nya diikuti dan kami akan melakukan patroli nanti dan kita gerakkan juga di bawah.
Kita sebut sebagai Jogotongo, jaga tetangga.
Inilah yang nanti kita jadikan tempat untuk mengontrol begitu.
Fokusnya di mana, Mas, untuk pengawasan titik-titik mana saja?
Sudah tentu tempat wisata itu menjadi skala prioritas.
Titik lainnya di mana saja untuk Jawa Tengah?
Ada sebenarnya tempat pariwisata betul, terus kemudian mal, terus kemudian ada lagi hotel, Mbak.
Karena ini hotel udah penuh.
Nih. Ya, dilapori nih, hotelnya kita minta, ayo hotelnya harus memperbaiki diri loh ya. Gitu.
Pasangin tuh HEPA filter, pasangi UV biar kamarnya aman.
Kalau bisa jendela-jendela bisa dibuka, tapi jangan di kamar yang tinggi-tinggi.
Pokoknya di manage begitu.
Dan kami akan lakukan patroli-patroli untuk menjaga itu.
Kami terima kasih kalau dari perhubungan, apakah kereta, bus, pesawat, kapal, kita juga sudah menyiapkan.
Pak Budi Karya juga sudah.
Menyampaikan itu kepada kita semuanya.
Maka saya coba komunikasi dengan para bupati wali kota untuk menyambut itu.
Nanti di pintu-pintu masuk itulah random testnya akan kita lakukan.
Random testnya bagaimana nanti Mas Ganjar?
Sedikit menyebutkan apa yang disampaikan dalam surat edaran Pak Mendagri.
Kepala daerah diimbau melakukan tes PCR atau rapid test bagi masyarakat yang melakukan perjalanan keluar daerah.
Kemudian di poin keempat, kepala daerah diminta menyarankan pelaku perjalanan.
Yang kembali dari luar daerah untuk melakukan tes PCR atau rapid test.
Berarti tidak hanya pendatang saja, tapi warga Anda yang mungkin keluar daerah Jawa Tengah dan kembali ke Jawa Tengah.
Diminta untuk melakukan rapid test?
Iya, jadi kita akan mendorong itu karena sebenarnya kan penularan ini yang bawa kan orang ya.
Jadi orangnya, kalau orangnya nggak pergi maka tidak akan terjadi penularan.
Kalau dia sakit.
Maka kalau kemudian kita bicara senario.
Pindahnya orang, maka yang mau masuk dari zona zona yang memang masih merah.
Maka kita mesti waspada, mereka dites.
Sama juga ketika mereka mau balik lagi, maka teorinya adalah teori mudik dan arus balik.
Maka harus satu paket itu.
Itulah yang kemudian mereka kita minta untuk tes.
Kalau enggak kita akan random.
Sistem randomnya seperti apa, Mas?
Mungkin lebih detail, dan ini merupakan kewajiban bagi siapa pun yang datang ataupun kembali untuk rapid test.
Sekali informasi untuk masyarakat.
Iya, kalau kita bicara bagaimana randomnya, kita minta bantuan kepada masyarakat.
Satu, kalau Anda tidak mudik, kami tentu akan sangat bisa terasa terbantu betul.
Tapi kalau terpaksa harus mudik.
Maka kalau nanti di tengah jalan ada petugas kesehatan melakukan testing, tolong jangan ditolak.
Itulah yang kita minta bantuan masyarakat.
Titik-titiknya namanya juga random kan.
Kita tidak akan kasih tahu.
Kita ambil sampelnya.
Mudah-mudahan semuanya sehat lah.
Mas Ganjar, saya tahu saat ini memang masyarakat sudah mulai bersiap.
Tadi untuk Jawa Tengah tingkat okupansi hotel sudah disampaikan sudah mulai full begitu.
Tapi di sisi lain sebagai kepala daerah Anda melihat libur panjang ini merupakan sesuatu jebakan tanda kutip.
Karena potensi penularan massa berkumpul mungkin saja terjadi.
Atau ini bisa dilihat
Dari sisi yang lain.
Bahwa ini bisa menghidupkan pariwisata di Jawa Tengah.
Iya, sebenarnya pandemi ini punya respon macam-macam.
Ada respon yang negatif.
Bahkan juga ada kemudian problem sosial.
Apa yang mau saya ceritakan?
Kalau kita bicara dari aspek ekonominya tentu akan ada aliran aliran pergerakan orang belanja.
Kemudian keluarin duit begitu.
Ekonomi akan bergerak.
Tapi ada risikonya. Maka
Sebenarnya itu sudah menjadi satu paket dalam pandemi respon.
Buat saya, karena keputusan ini sudah diambil.
Kita nggak usah berdebat lagi panjang-panjang.
Karena nanti ditarik-tarik mundur.
Di televisi lain saya juga cerita.
Kalau bisa dibatalkan.
Ya udah diputusin kok ngomongnya bolak-balik.
Sekarang gini aja.
Itu sudah ada.
Masyarakat kita edukasi.
Apakah mereka bisa beradaptasi?
Nah, dengan cara itu kemudian.
Kenapa tadi saya sebut
Kami akan patroli.
Operasi justisi untuk bisa mengontrol.
Sehingga nanti yang bepergian ini.
Cuma lebih aman kalau di rumah sih.
Saya ke Pak Trubus.
Kalau Mas Ganjar sih menghimbau masyarakat untuk lebih aman berada di rumah.
Beda skenarionya.
Seperti apa yang disampaikan pemerintah.
Kemarin baru saja juga disampaikan.
Bagaimana ada stimulus.
Sehingga harga tiket lebih murah.
Transportasi baik tadi.
Sudah disampaikan untuk moda kereta api.
Dan beberapa transportasi lainnya.
Bagaimana Anda melihat
Pergerakan yang dilakukan pemerintah saat ini?
Di satu sisi memang ada.
Ada kebutuhan ekonomi di sana.
Tapi ada kebijakan publik juga yang.
Membuat masyarakat bingung.
Menurut saya memang ini.
Kebijakan yang dilematis ya.
Di satu sisi pemerintah mengendaki.
Kegiatan perekonomian jalan.
Karena di situ ada.
Istilahnya pendapatan lah, income bagi masyarakat.
Dengan adanya libur itu.
Tetapi di satu sisi juga.
Kita ada potensi penularan yang tinggi.
Kalau melihat pengalaman sebelumnya.
Pengalaman di Idul Fitri dan 17 Agustus kemarin.
Itu kan jelas bahwa di situ potensi.
Potensi penularannya memang sangat tinggi gitu.
Iya, jadi karena potensinya sangat tinggi.
Maka yang terjadi adalah.
Kita harus waspada kalau yang ada itu.
Jadi pemerintah sebenarnya harusnya membuat.
Di mana pada saat hari hari libur.
Dan nanti akan ada libur lagi itu.
Di bulan Desember ya, akhir tahun.
Setiap daerah itu punya.
Punya keseragaman ya.
Punya patokan yang sama.
Di mana kemudian mobilitas masyarakat itu.
Sebab kalau cuma hanya himbuan.
Apalagi surat edaran.
Itu tidak akan efektif.
Dalam memutus mata rantai.
Penyebaran COVID di.
Di masa liburan gitu.
Nah, karena apa?
Apalagi sekarang posisinya.
Seperti DKI Jakarta.
Menekan PSBB transisi.
Di mana semua sudah.
Pak Trubus, silakan. Silahkan.
Ini keluarlah.
Pak Trubus?
Saya ulangi lagi.
Potensi penularan itu sendiri.
Masa libur itu sangat tinggi.
Pemerintah itu membuat kebijakan gitu.
membuat kebijakan membatasi
Kalau mereka yang mau.
Itu harus mempunyai.
Supaya daerah ini.
Istilahnya pembuangan gitu.
Misalnya kalau dari Jakarta.
Karena Jakarta ini.
Sudah diketahui sebagai zona merah.
Maka kemudian akan.
Menularkan ke daerah lain.
Sementara dalam masa libur panjang.
Bahkan sangat sulit ya.
Ada di tangan daerah ya.
Tempat tempat wisata itu.
Umumnya ada di.
Meskipun di DKI Jakarta sendiri.
Surat edaran yang dikeluarkan oleh
Menteri Dalam Negeri ini.
Untuk mengantisipasi penyebaran COVID.
Pasca libur panjang.
Ini cukup detail.
Poin yang disampaikan oleh.
Kepada kepala daerah?
Menurut saya sih.
Tidak akan efektif.
Surat edaran itu ya.
Ada daerah yang mematuhi.
Dijelaskan sama Pak Ganjar.
Mungkin daerah lain.
Pengalaman selama ini kan.
Kalau sudah libur itu sudah.
Di samping tempat wisata.
Atau di pantai-pantai.
Itu juga banyak.
Yang bermain ke sana.
Ini memang harus ada.
Edaran, akhirnya tidak akan efektif dan tidak.
Sanksi bagi mereka yang melanggar misalnya. Nanti kita coba tanya ya kepada Pak Gubernur.
Menjadi sulit gitu malah.
Kepada Mas Ganjar.
Setelah surat edaran ini.
Kepada kepala daerah.
Usai jeda kami kembali.
Positif COVID-19 pasca libur panjang pekan depan. Mungkin saat ini Anda yang tengah menyaksikan CNN Indonesia juga tengah bersiap-siap untuk melakukan libur panjang akhir pekan. Saya ke Mas Ganjar lagi sebelum kita berbicara mengenai bagaimana sanksinya jika protokol kesehatan tidak diterapkan. Tadi Pak Trubus sempat mengatakan
Merasakan seperti itu?
Kalau saya melihatnya.
Yang datang ke Jawa Tengah.
Orang Jawa Tengah.
Pasti warga negara.
warga negara kita
Saudara-saudara saya juga.
Maka kita tertibkan.
Kalau surat edarannya.
Tidak punya pengaruh.
Dalam negeri ini.
Kita turun langsung.
Pada tingkat kewenangan.
Kita harus berinisiatif.
Nanti ada yang berhasil.
Ada yang tidak berhasil.
Nah, pada saat itulah.
Surat edaran itu.
Di Jawa Tengah.
Yuk kita buatin.
Yang mesti disiapkan.
Menyiapkan Pak Kapolda, Pak Pangdam akan bantu.
Kita siapkan semuanya.
Nanti akan kita lakukan.
Nah, pada saat operasi inilah.
Ada yang sudah dengan Perda.
Seperti Kabupaten Banyumas.
Sampai ke persidangan.
Dan juga yang dengan.
Peraturan kepala daerah.
Ada yang sanksinya administrasi.
Kemudian ada yang sifatnya denda.
Jadi nanti kita akan menggunakan.
Aturan yang sudah dibuat.
Akan dilakukan juga.
Mas Ganjar ya.
Apakah ini memang.
Warga Jawa Tengah.
Yang tidak memiliki KTP.
Atau randomnya seperti apa?
Ada dua, Mbak.
Yang pertama adalah.
Mereka mau masuk.
Bisa di perbatasan dengan.
Ataupun Jawa Timur.
Nanti di pintu-pintu tol.
Itu bisa kita lakukan itu.
Mereka sudah masuk.
Maka di tempat-tempat.
Potensi yang tadi.
Diingatkan oleh Pak Trubus.
Sebenarnya bagus banget itu.
Meskipun gedung bioskop.
Di Jawa Tengah.
Saya belum izinkan.
Kecuali mereka membuat.
Dengan menambah instrumen.
UV dan sebagainya.
Yang berikutnya lagi adalah.
Yang selama ini.
Sama dengan kita.
Kelompok tim.
Untuk bisa melakukan.
Ada banyak titik.
Untuk mengantisipasi ini.
Yang kita sudah siapkan.
Ada potensi penambahan.
Maka rumah sakit.
Karena saat ini juga.
Itu juga menjadi.
Menteri Dalam Negeri.
Skenarionya sudah cukup maksimal sehingga tampaknya masyarakat.
Masyarakat sudah bisa sedikit lega, bisa dikatakan seperti itu? Ya belum lah, kalau saya agak pesimis ya, karena persoalannya itu.
Ketika masyarakat itu.
Itu masyarakat itu memang.
Memanfaatkan waktu itu.
Untuk berkumpul dengan keluarga.
Refreshing gitu ya.
Jadi melihat situasi yang
Suasana happy lah ya.
Suasana happy kan berarti kan.
Imunnya jadi kuat. Gitu.
Nah, ini menurut saya.
Justru dengan adanya.
Di situ ada.
Atau malah terkendali.
Jauh dari harapan ya.
Di beberapa daerah.
Semuanya tergantung kepada.
kepala daerah masing masing gitu.
Di persoalannya itu adalah.
Mau tidak mau.
Berkerumun gitu ya.
Di tempat-tempat wisata itu kan.
Pada saat berkerumun ini.
Kalau tempat wisata itu.
Syukur melibatkan ormas.
Tentu di situ akan.
Karena di situ.
Kan ini persoalannya di
Di faktor pengawasan.
Yaitu pada saat itu.
Pada pengawasan yang lemah.
Kemudian di situ.
Penularannya menjadi tinggi.
Karena trauma itu.
Tidak terulang kembali.
Tetapi kalau tidak ada.
Kebijakan yang jelas.
Nah, kita lihat aja nanti.
Kalau mereka misalnya.
Dan pada akhirnya.
Karena posisinya itu.
Pada perilaku masyarakat itu.
Tidak hanya perilaku masyarakat.
Bagaimana kebijakan itu.
Memang pada akhirnya itu memang sangat tergantung kepada kepala daerah.
Ketika kesadaran itu.
Yang terjadi adalah.
Masyarakat itu justru.
Suasananya itu.
Baik, berbicara mengenai bagaimana kepala daerah menerjemahkan, apakah kemudian ini Mas Ganjar berbincang juga dengan kepala daerah lainnya?
Memang satu narasi.
Komunikasi seperti apa yang dibangun?
Dinas kita komunikasi.
Itu menurut saya.
Cara yang baik.
Untuk kita lakukan.
Sampaikan Pak Trubus tadi.
Karena posisi Jakarta.
Pernah kita alami.
Sudah nggak kaget.
Sudah biasa saja ini.
Lakukan baik, memang ada risiko yang akan kita terima, maka kemudian kita menyiapkan.
Saya sampaikan tadi.
Kalau terjadi benar apa?
Ya kita mesti siap.
Kita akan menguji itu.
Suka tidak suka.
Mau tidak mau.
Itu saja tugas saya.
Kalau kita turun.
Saya akan galak besok.
Kalau Anda tidak tertib.
Kalau Anda bisa tertib,
Maka terima kasih.
Nah, ini bagian dari edukasi.
Beberapa skenario itu.
Dalam kondisi apa pun.
Di rumah bisa nyaman.
Jalan bisa nyaman.
Apalagi kalau kemudian.
Mereka punya pengetahuan cukup.
Literasi yang cukup.
Tentang pandemi ini.
Mereka akan bisa.
Tapi kalau tidak.
Datang ke polisi.
Ya itu bagian dari konsekuensi.
Yang paling berat.
Yang mungkin saja.
Pemudik ini?
Ya didenda.
Ya, didenda.
Tidak ada skenario lain.
Beberapa waktu yang lalu.
yang sama saja
Saja.
Atau mungkin ada strategi baru yang berbeda?
Kita dengan komunikasi.
Kalau kita bicara.
Jarak aja kita batasi.
Jangan sampai terjadi outbreak di sana.
Jadi gini loh.
Cara berpikir saya agak berbeda.
Ketika kemudian sudah seperti ini.
Tidak mungkin kan.
Melakukan sebuah tindakan pengetatan.
Ingat WHO pada awal mengatakan lockdown.
Ada WHO yang mengatakan.
Lockdown hanya mematikan ekonomi, tidak menyembuhkan.
Maka kemudian referensi-referensi kita.
Mbak, ini butuh edukasi.
Nggak boleh bosen kok begitu ya.
Dan tidak ada satu cara pun di dunia ini.
Yang kemudian cespleng gitu ya.
Kalau yang paling cespleng ya semua di rumah.
Tapi memangnya kuat.
Mereka yang punya intelektualitas yang tinggi.
Anda harus di rumah nggak betah juga mbak gitu.
Maka cerita adaptasi kebiasaan baru ini.
Sekarang betul-betul mesti kita gulirkan.
Silakan Anda keluar.
Tapi 3M harus jalan.
Kalau nggak jalan ya kita kenai sanksi begitu ya.
Jadi sebenarnya memang belum ada yang baru, Mbak.
Ada yang baru yang saya kurang membaca ya.
Kalau buat saya sih ini hanya improvement saja.
Bagaimana kita quality improvement-nya.
Kita lakukan karena semua sudah punya pengalaman soal itu. Gitu.
Dengan harapan bahwa apa yang sudah dilakukan.
Pengalaman itu bisa mencegah.
Kasus serupa kembali terjadi.
Saya terakhir sebagai penutup.
Ini hanya 5 hari liburan panjang.
Kemungkinan akhir tahun.
Libur panjang akan semakin panjang lagi.
Karena ada libur Idul Fitri, Natal, dan disambung dengan tahun baru.
Apa menurut Anda skenario yang harus disiapkan pemerintah?
Ketika prosesnya saat ini sudah cukup baik.
Posisi Indonesia kasus positif COVID-19 sudah mulai turun.
Trennya tidak kembali terulang di akhir tahun nanti?
iya menurut saya
Ya, menurut saya harus dibuat kebijakan regulasi yang jelas.
Penegakan protokol kesehatan di hari libur.
Karena memang selama ini pengaturan tentang itu sendiri.
Kecuali surat edaran Kemendagri saja.
Yang lain kan belum.
Penegakan protokol kesehatan di tempat hiburan.
Maupun di tempat wisata sudah ada.
Pada implementasi itu sangat lemah gitu.
Lemah di dalam pengawasan.
Lemah di dalam penegakan.
Apalagi tadi dijelaskan Pak Ganjar.
Karena sanksinya hanya sanksi.
Berupa mungkin teguran.
Ya tentu ini tidak akan.
Karena memang persoalannya ini kondisi kita lagi terdampak COVID.
Yang secara ekonomi.
Daya beli masyarakat juga turun.
Konsumsi rumah tangga juga memprihatinkan.
Tentu tidak mau.
Kemudian terjadi apa namanya situasi yang kontraproduktif.
Tetapi persoalannya kemudian manakala tidak ada pemberian sanksi yang tegas.
Itu tetap aja akan pada posisi di mana hari libur itu penularannya tetap tinggi gitu loh.
Jadi ini yang perlu kita tegaskan.
Jadi kalau misalnya polanya sama seperti yang sebelumnya di Idul Fitri.
Kemudian 17 Agustus dan besok juga akan sama.
Apalagi nanti di hari libur panjang nanti akhir tahun akan sama.
Saya rasa di situlah kemudian menjadi horor.
Supaya tidak menjadi horor, menjadi hal yang sangat menakutkan ya.
Otomatis memang pemerintah harus betul betul menyiapkan sejak sekarang.
Itu dibuatlah aturan yang jelas.
Yang kedua juga menyangkut monitoring evaluasinya ya.
Nah, ini yang selama ini kan relatif lemah ya.
Terutama di daerah daerah di mana kemudian masyarakat menganggap bahwa.
apa
Teladanan dari para pemimpin, kemudian dari para pejabatnya juga.
Nah, ini menjadi masalah.
Karena masyarakat sudah berpikir ya ini sudah euforia, sudah situasinya sudah normal gitu.
Jadi apa pun yang terjadi menurut saya memang satu satunya cara adalah.
Bagaimana kepala daerah itu mampu membuat apa namanya menggerakkan masyarakatnya.
Untuk menyadari bahwa covid itu berbahaya.
Bahwa penularan pada saat hari hari libur itu memang sangat sangat potensial.
Dan sudah punya pengalaman sebelumnya, Mbak.
Jadi menurut saya ini memang perlu keberanian dari masing masing kepala daerah ya.
Kalau kita apresiasi dengan Pak Ganjar tadi.
Ya memang Jawa Tengah sudah cukup mempersiapkan terutama di ini.
Tapi di daerah lain saya lihat belum.
Gitu loh. Nah, kalau belum ya maka yang terjadi penularannya jadi tinggi, terutama di membalik ke persoalan di sektor keluarga kan gitu.
Dari pariwisata ini kemudian kan menjurus ke keluarga.
Kemudian di hotel juga akhirnya ke keluarga.
Nah, semuanya apalagi di transportasi umum juga terjadi penularan.
Kalau libur panjang semua berbondong bondong menggunakan transportasi umum.
Karena di situlah kemudian murah biayanya.
Ongkosnya dari tarif juga apa namanya mencukupi lah, kira kira memadai dengan kantongnya itu sendiri gitu.
Jadi di sinilah kemudian.
Potensi penularannya sangat tinggi.
Dan kita kalau tetap polanya sama, saya masuk yang pesimis ya.
Bagaimana akan memutus mata rantai penyebaran COVID di masa hari-hari libur itu gitu loh, Pak.
Baik, kita berharap tidak menjadi akhir pekan yang horor seperti tadi Pak Trubus sampaikan.
Terima kasih catatan Anda, Mas Ganjar.
Sukses buat akhir pekan nanti.
Siap-siap untuk teriak-teriak bagi pelanggar protokol kesehatan.
Sehat-sehat selalu di sana.
Terima kasih juga Pak.
Teriak tiap hari.
Waktu Anda di CNN Indonesia malam hari ini. CNN Indonesia Prime News akan segera kembali usai jeda.